Menjaga kesehatan dan kekuatan fisik merupakan salah satu faktor penting yang harus diperhatikan jemaah calon haji.
Agar ibadah ke Tanah Suci bisa berjalan dengan lancar.
Kondisi fisik mereka ini sudah dipantau sejak masuk ke asrama haji.
Sehingga makanan yang mereka konsumsi selama berada di asrama haji pun penting diperhatikan.
Tujuannya agar jemaah calon haji ini tetap bugar selama menjalani penerbangan berjam-jam ke Arab Saudi.
Nah, saat ini saya berada di dapur Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur. Dapur ini memiliki peran sentral untuk menyuplai makanan yang akan dikonsumsi oleh para calon jemaah haji ataupun jemaah calon haji. Nah, sekarang di belakang saya ini para juru masak sedang bersiap-siap untuk menyiapkan makanan yang akan disantap oleh jemaah calon haji. Seperti apa kita lihat, tapi kita pakai masker dulu ya untuk menjaga kehigienisan dari makanan.
Selama berada di asrama haji, makanan yang akan dikonsumsi oleh calon haji harus terus terpantau kebersihannya.
Seluruh juru masak maupun orang-orang yang masuk ke dapur diwajibkan menggunakan masker dan tutup kepala.
Untuk menu yang disajikan pun berbeda-beda.
Hari ini ada berapa kloter, Bu, yang mau dikasih?
Ibu, hari ini kira-kira menunya apa aja nih, Bu?
Hari ini kita ayam asam manis, terus ada telur balado, ada sayur lodeh, ada kerupuk, ada buah, dan sama air mineralnya.
Nanti untuk makan malam masak lagi.
Berarti satu hari bisa berapa kali masak?
Tiga kali masak untuk maksimal bisa sampai seribuan orang ya.
Untuk menjaga kualitasnya, konsumsi para calon haji dimasak sesuai jam kedatangan maupun keberangkatan kelompok terbang atau kloter.
Yang jelas, semua makanan wajib tersedia sejam sebelum kloter tiba di asrama dan beberapa jam sebelum kloter haji berangkat ke Bandara Soekarno-Hatta untuk bertolak ke Tanah Suci.
Untuk konsumsi kloter yang berangkat pukul 8 pagi misalnya, dapur ini sudah mulai ngebul sejak pukul 3 dini hari.
Tidak heran jika dapur ini mempekerjakan 25 juru masak dan pekerja dapur.
Mereka dibagi ke dalam dua shift, yakni shift pagi dan sore.
Dalam pengoperasian dapur ini, petugas penyelenggara ibadah.
Haji atau PPIH mempercayakannya pada satu badan usaha makanan.
Penunjukannya pun lewat seleksi terbuka.
Yang sekarang itu bukan tender tetapi adalah dengan e-katalog.
E-katalog itu adalah suatu keputusan dari Menteri Agama bahwa karena waktunya yang sangat singkat sehingga diadakan e-katalog.
Nah, itu barangkali yang diundang entah berapa banyak karena itu kan secara online.
Alhamdulillah kita yang kepilih gitu kan, karena biasa mengerjakan di Pondok Gede.
PPIH memiliki standar ketat untuk takaran gizi dan kebersihan makanan jemaah calon haji.
Dalam penyajiannya, catering yang ditunjuk dan juru masak harus bersertifikasi.
Begitupun untuk daging dan ayam yang digunakan harus bersertifikasi halal.
Tidak sampai di situ, penjamah makanan dan pramusaji harus mengikuti tes kesehatan beberapa hari sekali untuk mendapatkan sertifikat layak.
Menjadi penjamah makanan dan pramusaji.
Selain itu, utusan Kementerian Kesehatan selalu mengontrol kebersihan di dapur ini dua kali dalam sehari.
Mengingat tahun ini merupakan tahun haji yang memprioritaskan jemaah lansia, maka selain memperhatikan gizi dan kualitas,
Masakan dari dapur ini pun harus ramah lansia alias empuk.
Namun tetap tidak mengesampingkan cita rasanya.
Tadi udah ngisi tenaga lagi Ki makan di Asrama Haji Pondok Gede.
Menambah kesehatan, kekuatan.
Tadi makan pakai apa Ki di sini?
Makanya ya itulah sama ikan apa itu ya, ikan gabus sama ikan telur. Itu.
Rasanya gimana, Ki? Boleh?
Enak, ada sayurnya, ada lauknya, ada buahnya, alhamdulillah.
Selain menu umum, dapur ini juga diwajibkan untuk menyediakan makanan khusus bagi jemaah yang sedang sakit maupun jemaah yang sedang mengurangi asupan garam.
Suci Bancin, Maria Oktober, Jakarta.